Sejumlah tempat penginapan di kawasan wisata Ancol, Pademangan, Jakarta Utara terbakar pada Minggu sore.
Api yang berkobar hebat menjadi tontonan para pengunjung.
Belum diketahui penyebab kebakaran ini, namun menurut keterangan warga,
Api diduga berasal dari salah satu bagian dapur tempat penginapan.
Api yang terus membesar menyambar ke bangunan tempat penginapan yang berada di sebelahnya.
Hingga Minggu sore, petugas dari suku Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Utara masih berjibaku memadamkan api.
Kasus ini ditangani oleh pihak Mapolsek Pademangan, Jakarta Utara.